Keinformasi lain, pengelola jalan tol Pejagan Pemalang akan menyiapkan 7 gerbang keluar menghadapi lonjakan arus lalu lintas saat libur Natal dan Tahun Baru 2016.
Libur Natal dan Tahun Baru diprediksi akan meningkatkan arus lalu lintas di jalan tol.
Kepadatan akan terjadi di pintu tol Brebes Timur atau yang dikenal dengan Brexit.
Pintu keluar ini menjadi pintu tol keluar terakhir kendaraan dari arah Jakarta dan sekitarnya.
Menghadapi lonjakan arus lalu lintas menjelang Natal dan Tahun Baru.
Pengelola jalan tol menyiapkan 7 pintu keluar dan 2 gerbang masuk di pintu tol Brebes Timur.
Selain itu untuk mengatasi pengendara kendaraan yang belum memiliki kartu tol elektronik atau minim saldo.
Pengelola jalan tol sudah menyiapkan sistem isi ulang tunai di gardu tol.
Seperti Lebaran kemarin, exit adalah 7 exit dan 2 entrance nantinya.
Sampai dengan saat ini kita di backup oleh bank terkait pengadaan debit, kartu debit untuk top up yang dilakukan oleh pengguna jalan.